Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
2 hari setelah kunjungan Presiden Joko Widodo ke Natuna, Kepulauan Riau,
Kapal nelayan Tiongkok masih saja berada di wilayah zona ekonomi eksklusif perairan Indonesia.
Menghadapi keadaan tersebut, dua KRI, yaitu KRI Usman Harun dan KRI KS Tubun,
Bergegas ke wilayah kapal asing berada untuk melakukan pengusiran.
Dalam patroli udara maritim yang dilakukan Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Tentara Nasional Indonesia Jumat siang, kapal-kapal nelayan asing dan kapal Coast Guard Tiongkok.
Terpantau masih berada di wilayah zona ekonomi eksklusif perairan Indonesia di Natuna.
Jika sebelumnya kapal-kapal asing tersebut masuk lebih dalam ke wilayah timur perairan zona ekonomi eksklusif Indonesia,
Kini kapal-kapal itu berada di wilayah utara dan mendekati ke arah keluar perbatasan wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
KRI Usman Harun dan KS Tubun yang sudah menuju ke
Lokasi kapal-kapal asing tersebut berada, tetap akan melakukan pengusiran secara persuasif.
Namun jika nantinya pihak kapal asing tersebut tetap menolak meninggalkan wilayah zona ekonomi eksklusif di perairan Natuna,
TNI tidak akan segan-segan melakukan penegakan hukum.
Yang sekarang bergerak menuju ke posisi kapal-kapal ikan yang tadi masih belum keluar dari CTE, yang masih tertinggal.
Ini kemungkinan nanti malam nyampe.
Di sana ya kita akan adakan pengusiran pada kapal-kapal yang masih tertinggal atau tersisa di batas terluar JTE kita.
Ini KRI Usman Harun dengan KRI Karel Satwitubun yang akan bergerak langsung ke posisi kapal-kapal ikan yang tadi.
Sekitar 30 kapal yang masih tertinggal, ini akan kita datang ke sana untuk usir betul-betul keluar dari.